Selain identik dengan sembahyang, vihara membakar hio hingga nuansa merah.
Perayaan Imlek tidak akan pas kalau tidak menghidangkan makanan khasnya, jeruk.
Ada dua jenis jeruk berukuran mini yang banyak dicari untuk menyemarakan perayaan ini.
Jeruk santang, dan jeruk kimkit.
Meski secara ukuran dan bentuk hampir sama, kedua jeruk ini memiliki banyak perbedaan.
Jeruk santang beraroma khas dan menyengat.
Bentuk buah bulat agak pipih dengan warna kulit oranye kemerahan.
Kulitnya kasar, berpori-pori, dan lebih tebal.
Sementara jeruk kimkit atau dikenal juga dengan nama kumkuat ini.
Aroma jeruknya tidak dominan dengan bentuk buah bulat lonjong.
Kulitnya tipis, berpori-pori halus, dan berwarna kuning keemasan.
Nah, untuk merasakan kedua jeruk ini,
Kita ajak Egy, Adit, Feli, dan Insan untuk mencobanya ya.
Pertama, coba jeruk santang dulu ya.
Nah, karena udah coba semuanya, kira-kira lebih suka yang mana rasanya?
Aku tetap milih yang ini.
Lebih manis, lebih enak.
Lebih manis, lebih enak.
Gue suka ini sih.
Lebih enak aja, lebih manis, lebih seger sih.
Menurut ahli gizi, meski kedua jeruk memiliki rasa yang sama-sama khas,
Baik santang dan kimkit kaya vitamin C dan antioksidan.
Yang jelas tinggi vitamin C.
Kemudian banyak mengandung tiamin, riboflavin.
Asam pantenoat, vitamin B ya.
B1, vitamin A, vitamin E, mangan, magnesium, kalium, fosfor, besi.
Yang sangat dibutuhkan bagi tubuh manusia.
Kumquat itu di Indonesia tidak begitu seterkenal santang ya.
Sehingga tidak banyak dikonsumsi hanya pada Imlek saja.
Sebetulnya kalau jumlah kalorinya sebetulnya lebih banyak kumquat.
Berbeda dengan jeruk santang.
Yang kulit buahnya mudah dikupas.
Jeruk kimkit kulitnya sulit dikupas.
Jadi nggak heran untuk menikmati rasa khasnya.
Jeruk kimkit dimakan langsung dengan kulitnya ya.
Di pasaran harga 1 kg jeruk santang berkisar 40 hingga 50 ribu rupiah.
Sementara jeruk kimkit dijual seharga Rp70 hingga Rp85.000.
Gimana? Tertarik untuk mencoba jeruk-jeruk khas Imlek ini? Ruli.
Kurniawan, Himawan Amri, Jakarta.